Jika pada masa mudik Lebaran, kendaraan yang tidak memenuhi syarat perjalanan diputar balikan ke daerah asal.
Pada arus balik Lebaran kali ini aturan mainnya berbeda.
Semua pemudik yang akan kembali ke Jakarta dari daerah asal diharuskan untuk membawa surat bebas COVID-19.
Yang dibuktikan dengan pemeriksaan PCR atau rapid test antigen yang berlaku 1 x 24 jam sebelum keberangkatan.
Pemeriksaan bukti surat bebas COVID-19 salah satunya dilakukan di kawasan Tol Cikampek.
Kilometer 34 arah Jakarta sejak hari Minggu pagi.
Jika pengendara tidak bisa menunjukkan surat bebas COVID-19, maka akan diarahkan ke tenda yang ada di belakang sana.
Pengendara yang tidak dapat menunjukkan surat bebas COVID-19 diharuskan mengikuti tes antigen secara drive-thru Minggu pagi.
Pengendara harus menunggu sekitar 10 menit sampai hasil tes diketahui.
Jika hasilnya negatif, maka kendaraan akan ditempeli stiker untuk melanjutkan perjalanan.
Sementara jika ada yang positif, akan langsung dibawa ke Wisma Atlet Kemayoran untuk pemeriksaan lebih lanjut.
Dari Rengas Dengklok. Oke.
Tadi nggak bawa surat hasil rapid test antigen ya, Mas?
Adanya pemeriksaan seperti ini gimana?
Bagus sekali dah.
Biar lebih dikurangi anti COVID-nya.
Jadi ini dari satu mobil berapa orang yang diperiksa, berapa orang?
Satu mobil diperiksa tadi kalau kurang lebih 3-4 orang lah.
Ini kan aturannya kalau ada satu orang aja yang reaktif akan langsung dibawa ke Wisma Atlet.
Kalau menurut saya sih nggak apa-apa ya.
Karena itu lebih berjaga-jaga aja sih biar lebih aman aja.
Polda Metro Jaya menyiagakan 12 meja pemeriksaan dengan 31.000 alat rapid test antigen untuk 7 hari pemeriksaan.
Untuk dilakukan pemeriksaan. Silakan, Pak.
Kapolda Metro Jaya Inspektur Jenderal Polisi Fadil Imron menyatakan.
Posko pemeriksaan juga disiagakan di jalur arteri Karawang, Bekasi.
Bagi yang positif yang tadi di jalur arteri.
Sudah langsung diambil langkah-langkah medis, kuratif.
Dengan membawa yang bersangkutan ke.
Wisma Atlet untuk dilakukan tes PCR.
Lalu nanti kemudian tim tracing akan jika positif.
Tim tracing akan melakukan langkah-langkah tracing kontak erat kepada yang bersangkutan.
Di wilayah hukum Polda Metro Jaya ada 12 posko pemeriksaan surat bebas COVID-19.
Dan rapid test antigen yang terletak di ruas tol Cikampek.
Maupun di jalur arteri wilayah Bekasi, Tangerang, dan Depok.
Operasi ini akan digelar selama
Hari dengan opsi perpanjangan.
Mardika Utama, Evan Askam, Bekasi.